Kamis siang 15 April 2021, Menteri BUMN Erick Thohir meresmikan kapal VLCC Pertamina Pride.
Yang bersandar di Teluk Semangka, Kota Agung, Kabupaten Tanggamus, Provinsi Lampung.
Kehadiran kapal pengangkut minyak mentah dengan rute Arab Saudi Cilacap, Jawa Tengah.
Merupakan jawaban tantangan Pertamina yang siap menunjang penyaluran pasokan energi nasional.
Menurut Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati, investasi yang dilakukan Pertamina.
Dengan menghadirkan kapal Pertamina Pride dan Pertamina Prime.
Sejalan dengan arahan pemegang saham untuk menjadi perusahaan kelas dunia.
Kapal ini men-serve untuk pasar di luar negeri. Jadi selain juga mengangkut crude dari Aramco ke Indonesia yang memang kita sudah punya long term contract yang awalnya adalah CFR, sekarang FOB. Nah, dengan kita sudah memiliki kapal sendiri, kita pun memiliki flexibility yang lebih karena Pertamina memiliki cadangan di luar negeri.
Dan produksi totalnya sekitar 110 ribu barel per hari.
Menurut Erick Thohir, pemerintah mendukung penuh langkah Pertamina International Shipping.
Menjadi perusahaan solusi logistik dan kelautan yang terintegrasi serta menjadi pemain global.
Pertamina harus kembali ke masa kejayaannya di tahun 70.
Pertamina menjadi global players yang insya Allah.
1-2 tahun ke depan akan kelihatan titik-titiknya. Ya.
Di mana salah satunya akan banyak subholding daripada Pertamina.
Itu bertransformasi menjadi korporasi yang siap bersaing.
Tetapi didasari oleh juga good corporate governance.
Pertamina Pride merupakan kapal tipe crude oil tanker dengan panjang 330 meter.
Dan memiliki bobot mati sebesar 300 ribu ton.
Kapal pertama dari dua kapal sejenis yang dimiliki Pertamina ini.
Mampu membawa kapasitas kargo minyak mentah dari Arab Saudi menuju kilang Cilacap.
Sebesar 2 juta barel.

Pride yang menjadi kapal kebanggaan Pertamina dan Indonesia.
Diklaim memiliki banyak keunggulan.
Seperti apa spesifikasi dari kapal tanker minyak mentah raksasa ini?
Pertamina Pride adalah satu dari dua kapal milik Pertamina International Shipping.
Yang menjadi kebanggaan nasional.
kapal dengan panjang setara tiga x delapan meter
Tiga kali lapangan sepak bola standar internasional ini.
Mampu membawa kargo minyak mentah sebanyak 2 juta barel.
Kapal jenis Very Large Crude Carrier ini digerakkan dengan mesin utama yang memiliki 7 silinder.
Untuk menggerakkan kapal sebesar ini, diperlukan konsumsi bahan bakar sekitar 70 ton per hari.
Kapal ini didesain sedemikian rupa sehingga dia hemat bunker, hemat bahan bakar.
Tentunya ini akan berdampak pada pengurangan biaya operasional kapal.
Di samping itu kapal ini adalah kapal yang ramah lingkungan, ya kan?
Dengan pemenuhan regulasi terbaru, ada scrubber, dan kemudian ini juga menjadi suatu kebanggaan bagi kita juga.
Untuk mengoperasikan kapal besar, secara operasional dia hemat, tetapi juga memperhatikan aspek environmental.
Kapal ini diresmikan Menteri BUMN Erick Thohir Kamis 15 April kemarin.
Kapal ini mempunyai tiga bagian utama yang menjadi pusat kendali kerja.
Cargo Control Room sebagai ruang kendali kontrol muatan kapal, yakni crude oil.
Anjungan atau bridge yang menjadi ruang komando dengan peralatan navigasinya.
Serta engine control room yang menjadi ruang daya gerak kapal.
Untuk menggerakkan kapal sepanjang 330 meter.
Di ruangan inilah, di ruang engine control room Pertamina Pride ini, seluruh electrical dan juga mesin ini dikendalikan.
Dengan kapal dengan bobot mati sekitar 300.001 ton ini dikendalikan dengan kapasitas listrik sekitar 22.000 kilowatt lebih.
Dan juga dilengkapi dengan 3 generator masing-masing berkekuatan 1.270 kilowatt.
Dan dengan kecepatan.
Sekitar 17 knot, maka kapal Pertamina Pride ini mampu melayani sekitar 2 minggu perjalanan dari Arab Saudi kemudian juga menuju ke Cilacap.
Untuk akhirnya mengolah crude oil yang dilakukan oleh Pertamina.
Dengan teknologi Superstream Duct pada desain kapal membuat performanya memiliki kecepatan jelajah sebesar 17 knot.
Satu dari dua kapal sejenis milik PT Pertamina.

Untuk kebutuhan 24 kru kapal dan telah memenuhi regulasi internasional terkait pembatasan emisi gas buang sulfur oksida dan nitrogen oksida yang dihasilkan kapal ini.
Raff Raff Kaffi, Sidki Irfan, Tanggamus, Lampung.